Seorang warga Indonesia menjadi korban selamat gempa Turkiye.
Merupakan mahasiswa salah satu universitas di Turkiye asal kota Jambi.
Korban selamat hanya membawa pakaian di badan serta dokumen penting saat apartemennya roboh.
Kini korban berada di pengungsian.
Ia terpaksa pindah kuliah karena kampusnya rata dengan tanah.
Prasetyo merupakan mahasiswa jurusan Ilahiyat di Dicle University, salah satu universitas di Turki.
Dia menjadi korban selamat saat terjadi gempa 6 Februari lalu.
Anak pasangan Lasikun Siti Mariati warga Alam Barajo, Kota Jambi ini
Baru tinggal di Turkiye sejak bulan September 2022 lalu.
Saat gempa, dia sedang berada di kamar apartemennya.
Siti Mariati merasa kaget mendengar gempa Turki.
Dia panik pasalnya anak kedua dari tiga bersaudara tersebut baru bisa dihubungi.
Sekitar 7 jam usai gempa.
Prasetyo berhasil selamat.
Saat mengetahui gedung apartemennya retak.
Dia langsung keluar membawa pakaian di badan serta dokumen penting.
Tengoknya di HP, nah, bunda kan orang sebelah.
Ini ada gempa di Turki, kami telepon tidak bisa dia.
Kami kerja ngurusin nenek-nenek kan, jadi kacau lah gitu kan.
Mano anak nih, gitu kan, kayak mana anak nih, tapi kita kan harus kerja.
Jadi balik sore itulah coba telepon siapa.
Anu, dianya dia selamat.
Cuman dia ngungsi itu bawa badan sama baju sedikit lah, untungnya surat-suratnya dibawa semua.
Mengaku kampus maupun apartemennya roboh.
Mahasiswa diminta pindah universitas sesuai jurusan mereka.
Saat ini dia berada di pengungsian yang disediakan Kedutaan Indonesia.
Mahasiswa asal Jambi berjumlah 39 orang, semuanya selamat.
Dari Ankara ke Diyarbakir ataupun Diyarbakir ke Ankara itu 14 jam, Pak.
Lebih dekat ya.
Di Istanbul 18 jam, Ankara 14 jam.
Kemarin di saat bencana kan ketika gempa itu kan di Turki itu berapa kali susulan kan.
Cuman untuk kota yang terdampak.
Gempa itu ya ada 5 atau

Kalau warga Jambi? Warga Jambi di kota saya cuma saya sendiri, Pak. Oh, cuma kita. Walaupun mahasiswa Jambi yang di Turki.
Mengetahui warga Kota Jambi jadi korban Syarif Fasha, Wali Kota Jambi memberi bantuan berupa uang 20
Juta rupiah. Sementara pakaian maupun
Perlengkapan sudah disediakan kedutaan.
Adalah warga Kota Jambi di RT 04 ini.
Kemudian Ibu Popi langsung menemui orang tua di sini dan ternyata benar itu anaknya.
Nah, saat ini ananda kita itu kampusnya hancur, tempat tinggalnya hancur.
Hampir sebagian besar kota itu hancur karena gempa.
Memberikan bantuan dari Baznas sebesar 20 juta rupiah langsung.
Prasetyo tetap berada di Turkiye melanjutkan kuliah.
Namun dia menunggu masa pemulihan pasca gempa yang diperkirakan memakan waktu antara 3 sampai 6 bulan.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.